Perkembangan teknologi yang semakin canggih melahirkan banyak inovasi.
Salah satunya kehadiran robot dengan kecerdasan buatan atau artificial intelligence untuk membantu pekerjaan manusia.
Kini beberapa robot sudah bekerja dalam bidang kuliner.
Yang pertama adalah robot barista.
Salah satu peritel modern membuat teknologi ini dari Jepang ke Indonesia untuk memberikan pengalaman baru dan unik bagi pelanggan.
Minum kopi yang diracik sama barista mungkin udah biasa ya.
Ataupun kopi yang dibuat dari mesin kopi itu mungkin udah banyak.
Tapi gimana rasanya nyobain kopi yang diracik langsung sama robot barista?
Saya sih penasaran mau coba nih.
Robot ini dapat membuat 19 jenis minuman yang dilakukan dengan menyentuh layar.
Setelah memilih minuman, konsumen dapat melakukan pembayaran melalui layanan dompet digital.
Karena penasaran, saya coba mau menghitung seberapa cepat robot ini membuat minuman.
Dengan cepat robot barista ini meracik minuman yang saya pilih.
Sambil menunggu, saya juga menikmati atraksi robot dalam membuat minuman.
Seperti mengocok cup minuman dingin serta lambaian robot ke konsumen saat minuman selesai disajikan.
Nah, ini.
Ternyata kurang dari 3 menit minuman saya udah jadi.
Tuh, bisa langsung diambil.
Nah, ini juga ketika pandemi seperti sekarang kan juga rasanya lebih aman.
Kalau misalnya kita beli kopi yang contactless tanpa sentuhan dari manusia.
Nah, kalau robot yang ini asli buatan Indonesia.
Tepatnya asli Sidoarjo, Jawa Timur.
Kepintarannya adalah membuat nasi goreng.
Dari segi tampilan gak jauh beda dari kompor gas pada umumnya.
Ada tombol untuk menyalakan api.
Bahkan penyanggah wajannya juga sama.
Nah, yang bikin canggih karena ada pengaduk khususnya yang sudah diprogram.
Ada juga lengan khusus yang memiliki fungsi masing-masing.
Ada yang untuk mengaduk.
Dan sebagai penyanggah agar nasi yang diaduk tidak terbuang.
Jadi karena yang buat nasi gorengnya robot,
Semuanya sudah diporsikan nih.
Baik dari porsi nasi, bumbu, dan juga toppingnya.
Supaya menjaga konsistensi rasa antar nasi goreng gitu.
Jadi langsung tuang aja nasinya ya.
Untuk membuat nasi goreng ini cukup nyalakan kompor.
Tuang nasi dan bumbu yang sudah ditakar.
Aduk sebentar dan robot nasi goreng langsung bekerja.
Robot ini akan mengaduk nasi goreng sampai rata.
Dalam sekali pembuatan, robot ini mampu membuat hingga 15 nasi goreng sekaligus.
Wah, banyak menghemat waktu ya.
Kalau pesanan lagi banyak.
Sudah jadi nasi goreng kebuli dan juga nasi goreng Jepang.
Jadi bedanya adalah kalau yang kebuli pakai acar.
Kalau yang Jepang toppingnya lebih banyak.
Nah, di sini bisa dilihat ya.
Walaupun tadi robot yang aduk.
Tapi ini teraduk sempurna.
Dan ini juga karena menggunakan beras basmati yang khusus.
Dan juga dagingnya cukup banyak.
Jadi ini benar-benar mengeluarkan aroma yang rempahnya juga luar biasa banget.
Karena bumbunya juga beda.
Dan benar-benar sempurna begitu ya teraduknya.
Walaupun tadi robot yang aduk.
Tapi karena ini masih belum maghrib.
Tapi menikmati dari aroma rempahnya aja.
Dengan perkembangan teknologi, robot-robot kuliner ini hadir untuk meminimalkan.
Kontak antara manusia dengan makanan dan minuman agar higienis.
Selain itu, robot ini juga bisa membantu meringankan tugas manusia.
Karena bisa memasak lebih banyak dalam waktu yang lebih cepat.
Tim Liputan CNN Indonesia.